papa duduk gitu
Iya, aku senang. Aku mau diantarin sekolah sama papa.
Kamu beneran mau antar Rena sekolah?
Ini saya yang mikirnya agak lama atau mereka memang suka spontan dan berpikir cepat.
Andin ternyata masih ada di luar kamar.
Ma, Mama bilang ke papa dong.
Supaya papa antar aku ke sekolah.
Mama nih, Ma. Aku mau diantar papa.
Aku tahu Mas Al nggak bisa dipaksa saat ini.
Nanti aja ya, diantar sama papanya.
Papa sehat-sehat aja kok, Ma.
Ya mungkin papa terlihat sehat sayang.
Tapi sebenarnya papa nggak sehat.

Serius banget Andin.
Kayaknya dia mau ngomongin ke Rena deh nih soal papanya yang amnesia.
Aku salah ya, Ma?
Papa tuh sama 2 tahun.
Papa tuh sempat tinggal di pulau yang tidak berpenghuni.
Dan di sana papa sama teman-temannya berjuang untuk hidup.
Di pulau itu papa nggak bisa berkomunikasi.
Papa handphone yang nggak ada di sana, nggak ada sinyal.
Tapi papa mencoba untuk bertahan.
Makanya.
Karena kecelakaan itu mungkin kena benturan di kepalanya.
Dan papa sebelumnya papa juga pernah mengalami kecelakaan.
Itu yang membuat papa menjadi amnesia.
Manusia itu apa?

Ya, amnesia itu.
Mungkin memori indah yang ada di otak papa.
Jadi papa gak inget kita dong, Ma.
Gak inget aku.
Gak ingat semuanya.
Tapi pada saat ini papa lagi berjuang.
Papa berusaha untuk mengembalikan ingatan-ingatan itu.
Makanya kita di sini sebagai keluarga ya.
Kita memberikan sebuah rasa sayang dan cintanya itu lagi.
Supaya memori-memori itu bisa kembali.
Yang penting kita usaha.
Makanya kita nggak boleh sedih.
Kita harus selalu berdoa.
Dan kita tidak memperbolehkan untuk paksa papa.
Untuk ngelakuin apa yang kita mau.
Untuk paksa papa untuk supaya papa bisa mengingat lagi.
Papa juga butuh ruang.
Yang pastinya tugas kita adalah untuk bikin papa bahagia.
Makanya kalau Rena meminta antar papa sekolah.
Ya mungkin aja dengan kejadian-kejadian itu.
Tapi kita jangan paksa, sayang.
Tapi papa masih bisa sembuh kan, Ma?
Papa pasti bisa sembuh.
Mama juga yakin papa pasti akan sembuh.
Kalau gitu papa tetap antarin aku ke sekolah dong, Ma.
Ini Rena persis banget sama mamahnya.
Sama-sama keras kepala.
Iya, Papa antar sekolah ya.
Aduh, aduh, aduh, sayang banget nih sama papanya nih, Sus, kayaknya nih. Iya, sama.
Banget. Eh, sini papanya masih.
Iya, aku senang.
Aku mau diantarin sekolah sama papa.
Kamu beneran mau antar Rena sekolah?
Saya antarin rena sekolah.
Udah kalau gitu aku siap-siap ya.
Ngapain? Gak usah.
Saya aja sendiri.
Lagian kan ada Mbak Mirna juga.
Nggak mau aku temenin.
Enggak, emangnya biasanya kalau nganterin anak sekolah itu harus satu keluarga ya?
Ya nggak juga sih.
Ini mobil aku aja.
Dianterin sama supir juga.
Mama ke kamar dulu sebentar ya.
Gue mau nyiapin perlengkapan sekolahnya Rena dulu.
Permisi Pak Bos.
Maklumin sih kalau Mas Al amnesia, tapi.
Dengan ponakan kayak gitu.
Aku tetap sakit hati.
Di sini sendiri.
Dirimu, engkaulah cintaku. Pa.
Masa ditolak sama pak bos.
Ya kan gue juga punya perasaannya.
2 tahun loh gue nungguin dia.
2 tahun gue menahan rindu ini.
Jadi kebayangkan ketika Mas Al balik.
Gimana rasanya gue untuk numpahin rasa-rasa rindu.
Gue juga ngerti kok masalah amnesia.
Tapi dia memperlakukan gue kayak gitu.
Mungkin dia juga gak bermaksud.
Iya, ngerti sih gue perasaan lo.
Masalah amnesia dia.
Ya lupa segala-galanya.
Justru sekarang itu.
Bukan waktunya buat sedih sedihan lagi.
Justru kita harus bersyukur.
Yang namanya Aldebaran Alfahri.
Udah balik ke tengah-tengah kita.
Dibantuin sama Pak Randy.
Nanti aku minta tolong sama Pak Randy aja.
Malah itu kesempatan Kiki, Mbak.
Kalau bisa semakin rumit.
Kalau selama berdua sama Mas Randy.

makasih ya pak rindy
yaudah kayak gitu

Kalau ngomong.

dan begitu sampai australia
kalau aku sampai di australia

jadi tante tenang

Kamu hati-hati di jalan.